Gambut merupakan lapisan vegetasi tebal dan basah serta tertimbun selama ribuan tahun dan dapat ditemukan di banyak ekosistem tropis.
Indonesia merupakan rumah bagi hutan rawa gambut terbesar di dunia.
Nah, lahan gambut itu sangat kaya dengan keanekaragaman hayati, namun sering kali dikeringkan atau dibakar untuk dialihfungsikan menjadi lahan pertanian dan perkebunan.
Oleh karena itu pemetaan dan pengukuran ketebalan lahan gambut sangatlah penting.
Ketidakpastian mengenai data dan informasi mengenai gambut telah menciptakan ruang bagi pihak yang tidak bertanggung jawab untuk terus melanjutkan alih fungsi lahan gambut.
Yang sering menyebabkan kekeringan dan kebakaran lahan.
Sebab kebakaran lahan gambut merupakan sumber emisi karbon dioksida dan Indonesia merupakan emiten karbon dioksida terbesar di dunia akibat kebakaran hutan dan gambutnya.
Nah, Insight kali ini membahas mengenai aktualisasi pemetaan lahan gambut serta manfaat di Indonesia untuk penggunaannya.
Bersama saya, Desi Anwar.
Lalu, kebakaran hutan dalam skala besar melanda Indonesia.
Lebih dari 2 juta hektar lahan yang sebagian besar wilayah Kalimantan dan
Sumatera hangus dilalap api.
Kebakaran dan asap ini juga menyumbang 15% emisi karbon dunia dalam beberapa pekan saja.
Kini berbagai upaya dari banyak pihak untuk mengantisipasi terjadinya bencana serupa terus digencarkan.
Kebakaran pada 2015 telah menjadi titik balik semua pihak dari penanggulangan kebakaran di Indonesia.
Selama 3 tahun terakhir, pemerintah Indonesia memprioritaskan konservasi dan restorasi lahan gambut, termasuk membuat peta gambut yang lebih akurat.
Untuk mendapatkan peta baru itu, Badan Informasi Geospasial memprakarsai kompetisi Indonesian Peat Prize.
Kompetisi yang melibatkan 44 peserta dari berbagai pakar di bidang gambut ini digelar untuk merespons minimnya data dan informasi gambut di Indonesia.
Kompetisi berhadiah 1 juta dolar Amerika Serikat ini dimenangi oleh tim International Peat Mapping atau IPM.
Yang menawarkan metode paling baik untuk memetakan lahan gambut secara akurat, cepat, dan terjangkau.
Metodologi ini pula yang akan menjadi standar untuk memperoleh peta gambut dan informasi spasialnya sebagai sarana melindungi lahan gambut secara efektif.
Ke depan, metode pemenang dan seluruh peserta Indonesian Peat Prize diharapkan dapat digunakan bersama dengan metode yang lain untuk mendapatkan hasil yang lebih baik sesuai untuk daerah tertentu.
Namun mengelola lahan gambut secara lestari dan bertanggung jawab bukanlah pekerjaan pemerintah semata.
Masyarakat dan berbagai pihak lain juga harus memainkan perannya dengan baik dalam melindungi gambut.
Karena lahan ini merupakan ekosistem penyimpan dan penyerap karbon terpenting di bumi.
Pada peringatan Hari Lahan Basah Sedunia pada tanggal 2 Februari lalu diumumkan penemu metode terbaik pemetaan luasan dan ketebalan lahan gambut dalam kompetisi yang disebut Indonesian Peat Prize.
Nah, inovasi ini diharapkan akan digunakan oleh pemerintah khususnya dalam melindungi dan mengelola serta

Nah, untuk membahas lebih banyak tentang pemetaan lahan gambut dan juga permasalahan ya seputar gambut.
Nah, saat ini saya berada di studio bersama Kepala Badan Informasi Geospasial Hasanuddin Z. Abidin dan juga Direktur WRI Indonesia Nirarta Samadi yang kita biasanya sapa dengan Koni.
Halo Bung Kony dan juga Pak Hasan, apa kabar?
Ini Hari Lahan Basah Sedunia.
Ini memang.
Kebetulan lagi musim hujan juga khususnya di Jakarta.
Dan pada acara Paris COP 21 ya.
Nah, salah satu inisiatif adalah dengan membuat badan restorasi gambut karena gambut dirasakan salah satu dari penyumbang ya terbesar di Indonesia.
Nah, ada yang namanya Indonesian Peat Prize.
Jadi kompetisi khusus yang fokus untuk mapping.
Terhadap lahan gambut di Indonesia ini diprakarsai oleh Badan Informasi Geospasial dan didukung oleh WRI.
Mungkin Pak Hasan sebagai yang memprakarsainya.
Apa sih sebenarnya pemikiran di balik kompetisi ini yang hadiahnya juga nggak kecil tuh, 1 juta dolar Amerika.
Ya, terima kasih Bu Desi, ya Mbak Desi.
Jadi memang kalau dari segi BIG.
Tantangan dalam pemetaan gambut ini sebenarnya menemukan ketebalan ya, ketebalan gambut di dalam suatu area.
Kalau cakupannya saya pikir.
Lebih mudah ya.
Lebih mudah lah zaman sekarang ini dengan banyaknya satelit-satelit yang mengelilingi bumi, nggak ada masalah.
Cuma memang kedalaman ini yang jadi masalah.
Dan saya pribadi pernah di Pulau Bengkalis, saya coba coba gitu ya.
Ngebor kedalamannya waktu itu 10 meter, itu kita menghabiskan waktu beberapa orang tuh mungkin 1-2 jam di situ.
Dan ketebalan ini pasti beda-beda ya di
Beda-beda, kemudian kita harus ada gridnya, waduh, kemudian mencapai grid yang lain, titik yang lain, medannya sulit, terus ya begitu.
Sementara luas dari lahan gambut itu kita miliki itu luar biasa.
Luar biasa 15 juta hektar itu.
Jadi kami pikir kalau memetakan kedalaman ini masih dengan cara cara yang konvensional akan lama sekali.
Nampaknya perlu terobosan lah.
Tapi mengapa ketebalan ini sangat penting untuk diketahui, Pak Hasan?
Apa relevansinya dan bagaimana ini bisa memperbaiki lah cara-cara kita merestorasi atau memperbaiki?
Ya, kemarin ini yang pemenang itu Pak Bambang Setiadi ya.
Yang dari BPPT mengatakan bahwa problem kebakaran hutan ini selama ini yang banyak terbakar itu kubah gambutnya, yang tebalnya, yang paling tebal.
Nah, tentunya kalau kita mau mengkonservasi yang kawasan kubah gambut atau merestorasinya, kita kan harus tahu dulu nih yang mana yang paling dalam dan seterusnya segala macam.
Nanti mungkin perhatian yang lebih serius kita taruh ke kawasan-kawasan yang kubah gambut atau relatif tebal, gambutnya tebal.
Karena yang tebal gambutnya besar ini yang potensi kebakarannya besar dan dia kalau mengering juga yang merilis carbon emissionnya paling besar.
Jadi sebenarnya kuncinya itu bukan saja lahan luasnya di mana, tapi ketebalannya itu karena dengan tahu ketebalannya kita bisa lah memprediksi kira-kira seberapa besar ya kemungkinan akan terjadi.
Satu faktor ketebalan. Faktor yang kedua mungkin nanti ditambah.
Sebenarnya kalau gambut itu basah terus sih aman sebenarnya ya.
Nah, itu dia makanya kalau yang kita khawatirkan kawasan tersebut lapisan gambutnya tebal.
Ada aktivitas lagi situ terbakar dan segala macam.
Apalagi kalau musimnya kering seperti tahun 2015 dengan ada El Nino.
Akhirnya itu jadi sekam ya.
Ya, makanya nanti pemetaan gambut ini juga kalau menurut saya memang harus kita petakan juga kesatuan hidrologis gambutnya.
Dalam rangka menjaga agar gambutnya itu tetap basah lah ya.
Nah, tapi selama ini Pak Hasan, karena kita kan juga sudah memiliki sebenarnya peta itu, peta gambut.
Mengapa tidak pernah dikembangkan ya teknologinya atau apa kesulitannya selama ini?
Dan kekurangan dari peta gambut atau peta lahan yang ada.
Jadi memang kalau dari segi mapping, memang mengukur ketebalan ini tidak mudah memang.
Karena kan dia sesuatu yang di bawah permukaan bumi.
Memang ada teknik-teknik geofisika, kita menggunakan ground penetrating radar.
Menggunakan seismik tomografi, tapi kendala di kawasan gambut ini dia biasanya berair ya.
Nah, ini juga kadang-kadang beberapa metode tidak cocok.
Memang bukan hal ya, secara internasional pun juga mengukur kedalaman gambut itu saya pikir nggak mudah itu.
Oleh sebab itu kita berpikiran mungkin dikompetisikan saja.
Tapi secara internasional ya.
Ya seperti saya katakan mungkin ada.
Dengan iming-iming dan insentif yang lumayan.
Tapi WRI sendiri bagaimana? Mengapa penting ya harus ada kompetisi semacam ini?
Atau apakah tidak bisa bekerja.
Berdasarkan effort atau peta yang selama ini sudah dimiliki dan ada lah.
Jadi peta yang kita punya selama ini, yang pertama skalanya terlalu besar ya.
satu banding dua ratus lima puluh

Karena terlalu luas ininya.
Sehingga kalau kita mau merestorasi atau mau mengelola gambut tadi dengan baik itu sebenarnya kesulitan.
Kita nggak bisa bikin desain yang bagus kalau skalanya seperti.
Sehingga perlu dibikin skala yang lebih besar.
Kalau kita bikin skala lebih besar, kesulitannya adalah metodenya itu sendiri membutuhkan biaya yang sangat tinggi.
Karena akan banyak sekali harus turun ke lapangan untuk checking itu.
Nah, artinya dengan situasi yang ada nggak mungkin kita bisa melakukan pengelolaan atas gambut ini dengan baik.
Nah, kenapa harus ada lomba seperti yang Pak Hasan sampaikan?
Terobosan baru.
Yang perlu dicari adalah metode yang bisa menggabungkan tiga parameter lah ya.
Tiga parameter ini saling bertentangan sebenarnya.
Cepat, akurat, murah.
Selalu orang bilang kalau mau akurat ya pasti mahal gitu ya dan seterusnya.
Tapi kita coba mengembangkan atau memberikan challenge gitu ya.
Tantangan gimana cara menyeimbangkan itu.
Nah, kita tahu betul bahwa dengan perkembangan teknologi di luaran sana itu banyak sekali orang yang sebenarnya.
Sebenarnya di dalam juga ada.
Di dalam juga ada.
Di luar pasti ada gitu ya untuk menjawab hal hal semacam itu.
Adalah orang gila di luar sana.
Nah, gimana caranya supaya mereka datang gitu ya?
Karena kita juga nggak mungkin memanggil mereka dan kemudian secara sukarela datang.
1 juta dolar adalah secara.
Itu cara panggilan yang cukup menarik ya.
Itu menjawab naluri manusia kita lah.
Jadi cepat, cepat, akurat dan murah.
Jadi selama ini yang dimiliki itu.
Sama sekali tidak memenuhi kriteria itu.
Jadi peta yang ada saat ini tidak sesuai lah.
Kurang cepat, kurang update, dan mungkin juga kurang spesifik, kurang akurat.
Peta yang sekarang ada tentu tidak akurat.
Karena skalanya 1:250.000 gitu ya.
BRG, Badan Restorasi Gambut yang merupakan jawaban Presiden Jokowi di Paris COP pada saat itu untuk mengatasi emisi adalah membentuk lembaga ini. Lembaga ini.
Sudah melakukan pemetaan memang.
Skalanya cukup cukup rinci, 1 banding 50.000 dan 1 banding 2.500. Rinci banget.
Bisa kita melakukan berbagai tindakan restorasi, tapi mahalnya bukan main.
Mahalnya luar biasa.
Dan belum tentu ketebalannya itu juga bisa terukur ya.
Karena harus turun ke lapangan untuk melakukan boring itu.
Kita break sebentar.
Tapi lebih ke cepat, akurat, dan murahnya itu mungkin teknologi.
Metodologi apa yang ditawarkan khususnya oleh pemenang ya Pak Hasan dan juga Bung Kony.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jangan ke mana-mana dulu, Insight akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight.
Kita lanjutkan perbincangan mengenai pemetaan lahan gambut dan permasalahannya.
Saya masih ditemani oleh Hasanuddin Abidin, Kepala dari Badan Informasi Geospasial.
Dan Nirata Samadi atau Koni, Direktur dari WRI Indonesia.
Kita baru mendiskusikan mengenai Indonesia Peat Prize.
Jadi kompetisi untuk memapping lahan gambut.
Nah, ini merupakan inisiatif yang sangat penting.
Karena kalau kita memiliki peta yang cepat, akurat, tapi juga murah.
Dan bisa mengukur kedalaman ya sesuai yang diinginkan tentu bisa sangat membantu.
Dalam upaya merestorasi lahan gambut di Indonesia ini.
Tapi dengan sekarang kan sudah ada pemenangnya.
Pak Hasan, seberapa besar minat ya yang mengikuti kompetisi ini?
Dan bagaimana dengan kriteria cepat, akurat, murah, dan juga scalable ya.
Ini seperti apa proses seleksinya dan sejauh mana cukup ketat lah ininya.
Kualitas dari metodologi yang ditawarkan.
Sangat banyak sekali ya.
Tim dari 10 negara ya kalau tidak salah.
jadi ini internasional ya kompetisinya
Dan kalau kita lihat perguruan tinggi yang terlibat sih nggak main-main ya.
Ada Stanford, ada Muni, ada Duke, ada macam-macam ya.
Dan di Indonesia pun ada ITB, ada UGM, banyak lah yang ini yang bagus-bagus lah.
Tapi ini merupakan kolaborasi atau ini?
Jadi pihak asing harus punya mitra dengan pihak Indonesia.
Dan juga kita tentunya paham bahwa yang memahami karakteristik gambut Indonesia ya orang-orang kita lah ya.
Tapi mungkin orang luar teknologinya dia lebih advance ya.
Dan ini berlangsung 2 tahun.
Jadi dari 44 yang lolos tahap pertama itu 11.
Kemudian lolos lima.
Kemudian dan di lima ini pun kelihatannya kalau saya dengar-dengar bocorannya sih nggak mudah ya.
Pasti sengit sekali ya.
Sengit, sampai ada yang bertanya kenapa sih nggak hadiahnya dibagi aja lah satu dua tiga.
Biar adil gitu, tapi ya.
Tapi memang itu sudah sesuai dengan SOP-nya.
Hasil dari kompetisi ini, tim yang menang adalah tim International Peat Mapping.
Ini ada di situ ada teman teman tadi dari BPPT juga ya.
BPT, Universitas Sriwijaya, dan dari Munich ya.
Itu remote sensing apa namanya itu ya.
Ya, teknologi remote sensing.
Solution ya, GmbH.
Apa yang membuat tim ini menjadi pemenang?
Apa yang ditawarkan yang berbeda dari mungkin kompetitor lainnya yang menjadi shortlisted?
Jadi kalau saya pribadi melihat ya, kebetulan saya ini bukan tim juri ya.
Tapi karena kebetulan saya juga dosen di guru besar di bidang pemetaan.
Jadi saya lihat kelebihannya tim ini, dia menggabungkan semua level.
Dari terrestris dia pakai, kemudian airborne LiDAR dia pakai, satelit dia pakai.
Jadi kombinasi dari beberapa.
Nah, yang menarik saya lihat yang paling berat, yang time consuming, memakan banyak biaya ini kan boring yang terestris ini.
Nah, dia kelihatannya menggunakan data airborne lidar dan data dari satelit.

Itu. Jadi pengoboran pengukuran kedalaman itu dia supervised.

aku act dng nya ada aja beza dari korea
ini adalah teknologi media indonesia

Hampir menggunakan lidar saya lihat ya. Jadi.
Ya, Koni sendiri bagaimana melihat? Gimana?
Dari kan ada lima tim yang finalis ya.
Empat menggunakan teknologi LiDAR.
Hanya satu yang tidak gitu.
Nah, dari penggunaan LiDAR tadi.
Sorry, ini kan dengan menggunakan cahaya laser.
Supaya ada semacam tiga dimensi ya ininya.
Nah, si pemenang ini mampu.
Ukurannya gitu ya.
Kalau yang lain 30% di atas.
Bahkan di atas 30%.
Dia bisa 10 sampai 15%.
Itu aja sudah sangat menghemat.
Jadi yang tadi saya sebutkan.
BRG sudah punya melakukan pemetaan dan.
Tapi mahal, itu pakai LiDAR juga.
Tapi LiDAR-nya harus full LiDAR.
Jadi penuh gitu.
Nah, dia bisa melakukan LiDAR yang sampling sifatnya.
Nah, samplingnya tadi itu.
10-15% saja dari populasi.
Jadi kan kecil sekali kan.
Nah, jadi cost-nya bisa jauh lebih murah ya. cost-nya juga Harusnya Proporsional dengan itu ya, bisa 10-15 hanya. Harusnya.
cost nya juga harusnya
personal dengan itu ya
bisa sepuluh sampai lima belas persen saja
Akurasinya boleh dibilang meyakinkan.
Dan ini kan 2 tahun ya kompetisi ini.
Dalam mengecek ya metodenya.
Apakah cepat, akurat, dan murahnya ini.
Dan yang penting juga scalable.
Kan nanti harus bisa direplikasi.
Kasus di lapangan atau.
Betul-betul dites kan ini.
Ini bukan hanya teori kan istilahnya.
Yang memvalidasi kedalaman.
Biasanya kita sudah punya dulu data.
Ketebalan gambut sudah ada kan.
Dari Kementan. Ada kunci jawaban.
Kunci jawabannya udah ada.
Jadi semua ini bisa dites, divalidasi.
Dan harusnya kalau memang diimplementasi.
Diterapkan bisa memberikan hasil yang sesuai ya.
Masalah cost ini apakah selama ini
Koni yang menjadi hambatan kita itu.
Mengembangkan suatu mapping yang betul-betul bisa digunakan. Saya kira.
Nanti Pak Hasan juga akan bisa nambahkan.
Jadi pengelolaan gambut.
Karena gambut ini adalah berada pada wilayah yang menjadi tanggung jawab pemerintah.
Sehingga tentu sumber daya pemerintah yang diharapkan digunakan untuk mengelolanya.
Ya, yang diharapkan ya.
pemerintah selalu menggunakan sumber daya pemerintah untuk mengelola gambut
Dan segitu banyak.
dan dari segitu banyak prioritas
Tentu gambut adalah salah satu yang mungkin tidak bisa memperoleh alokasi yang besar.
Ya Pak, sayang padahal justru ini adalah sumber masalah yang terbesar di Indonesia ya.
Nah, karena itu.
Menurut orang gambut.
Ya, tapi secara kita pengalaman ketika terjadi kebakaran lahan itu.
Asapnya itu kerugian yang kita derita kan luar biasa.
Tapi kan kita baru tahu setelah rugi kan.
Setelah kejadian baru.
Nah, intinya karena keterbatasan itu maka harus dicari teknologi atau metode yang memang murah gitu.
Tapi murah sekali lagi.
Murah itu relatif ya Pak Hasan.
Jadi selama ini seberapa besar kendala biaya ini?
Dan kalau kita bicara mahal, murah itu hitung hitungannya sebenarnya berapa ya?
Mungkin saya ambil analoginya dari one map policy saja.
Karena kebetulan kemarin.
Memang kita sudah harus memiliki one map.
Karena kemarin habis ratas kebetulan.
Jadi selama ini misalnya terkait peta.
Kan selama ini peta-peta banyak dibuat oleh berbagai instansi.
Ya kelihatannya masing-masing instansi buat yang murah meriah dan segala macam.
Tapi begitu mau dieksekusi di lapangan untuk tata ruang, untuk kebijakan reforma agraria.
Tumpang tindih, pembangunan macet dan segala macam.
Kerugian yang intangible cost-nya jauh lebih mahal dari menyediakan peta yang benar itu ya.
Nah, ini analoginya sama dengan lahan gambut mungkin.
Terus terang saja selama ini kalau di dunia pemetaan, mohon maaf.
Mungkin bagi kami yang di luar komunitas gambut.
Dulu itu pemetaan gambut itu bukan sesuatu yang bagi kami itu seperti penting.
Jadi yang penting itu peta topografi, kadaster, kehutanan, yang gitu-gitu.
Tapi begitu ada kebakaran hutan segala macam.
Ternyata penting ini mengetahui ketebalannya.
Nah, di situ kita ketinggalan sedikit ya.
Ya, sekarang mulai harus lebih blur lah ini. Oke.
Tapi nanti kalau kita bicara pendanaan dan lain sebagainya.
Apakah diharapkan ini dengan bantuan ya khusus hanya dari pemerintah atau mungkin dari LSM atau teman-teman?
Kalau kita mau melakukan percepatan tentu harus semua pihak gitu ya.
Jadi kita nggak bisa hanya mengandalkan dari pemerintah saja gitu ya.
Nah, oleh karena itu metode ini menjadi penting gitu ya.
Karena begitu metode, begitu proses memetakannya itu ekonomis, maka banyak pihak yang pasti akan mau kan.
Paling nggak rule of thumb saja ya, kasarnya saja, yang dikerjakan oleh BRG itu sekitar 5 kali lipat lebih mahal daripada metode yang ditemukan.
Jadi bisa dibayangkan efisiensinya seperti apa kan gitu.
Apalagi karena mungkin juga teknologi kan semakin lama semakin canggih.
Dan penggunaannya juga bisa jauh lebih efisien, bisa jauh lebih murah.
Dan kalau memang ada semangat untuk inovasinya itu betul-betul dikerahkan, itu pasti bisa kita lakukan.
Kita break sebentar Pak Hasan dan Bung Kony, tapi kita akan lanjutkan khususnya siapa dan bagaimana kita harapkan peta yang sangat canggih ini digunakan.
Ke depannya tetaplah bersama kami. Insight akan kembali sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan perbincangan kita mengenai pemetaan lahan gambut dan permasalahannya.
Bersama saya di studio.
Hasanuddin Abidin, Kepala Badan Informasi Geospasial, dan Mirata Samadi atau KONI, Direktur dari WRI Indonesia.
Dan memang kalau kita lihat ya, gambut ini selain salah satu sumber dari emisi CO2, tapi ternyata lahan gambut ini bukan saja luas.
Banyak yang istilahnya kepentingan yang berkaitan dengan keberadaan lahan gambut ini.
Kalau kita lihat di sini pemerintah ya, baik pusat maupun daerah tentu saja, dan lahan ini ya sebagai lahan yang biasanya diberikan sebagai konsesi.
dan lain lain ini ya sebagai lahan yang biasanya diberikan sebagai konsesi dan lain lain ini ya sebagai lahan yang biasanya diberikan sebagai konsesi

begitu kepada perusahaan besar dan kecil dan juga di situ ada masyarakat petani masyarakat lokal
Ya, sehingga kalau ada sesuatu seperti kebakaran ini menimbulkan masalah yang cukup besar.
Nah, Koni, tentu saja dengan adanya peta yang bisa kita harapkan menjadi salah satu tool.
Atau alat untuk memperbaiki restorasi dan juga memapping kondisi.

salah satu alat untuk memapping kondisi gambut
Harapannya, bagaimana peta ini seharusnya digunakan, oleh siapa, dan ke depannya seperti apa?

Metode yang diperoleh dari lomba ini, kompetisi ini akan digunakan untuk melakukan pemetaan apa namanya, extentnya dan kedalamannya gitu ya.
Tapi itu baru satu informasi.

Kalau kita ingin dia kemudian berguna untuk meningkatkan tata kelolanya.
Kita harus tambahkan beberapa informasi yang lain.
Pemetaan yang dilakukan dengan metode ini akan memungkinkan kita mengelola tata airnya dan seterusnya.
Tapi isu pengelolaan gambut tidak hanya tata air, juga tadi Ibu Desi bilang konsesinya.
Nah, itu adalah informasi lain yang harus ditambahkan ke sana.
Nah, dari situ kita akan tahu konsesi apa yang ada.

Dan itu konsekuensinya adalah arahan pemerintah yang seperti itu harus dipindah atau dicabut dan seterusnya.
Nah, kalau kita punya peta yang dalam hal ini saya bicara soal satu peta gitu.
Begitu kita punya satu peta tadi gitu ya. Kita tahu konsesi yang ada di lahan gambut ini harus dipindah, dipindahnya ke mana.
Jadi kita harus tahu juga kan.
Artinya nggak mungkin kita mindah di lahan gambut juga kan.
Kita harus pindahkan di lahan yang bukan gambut kan.
Nah, lahan bukan gambut yang mana?
Nah, ini satu peta akan sangat membantu pengelolaan semacam itu gitu ya.
Dicabut, taruh mana?
Ditaruh mana, apakah kondisinya, apakah kemudian kita harus pakai hutan?
Atau kita harus pakai wilayah yang apa istilahnya degraded lahannya gitu ya.
Sehingga terjadi utilisasi atau pemanfaatan lahan yang maksimal kalau yang dipakai adalah yang dikredit.
Jadi harusnya peta ini bisa membantu ya untuk menerapkan kebijakan pemerintah.
Dan ya mungkin selama ini karena ada begitu banyak peta dari lain pihak.
Masing-masing memiliki perspektif sendiri lah terhadap masalah itu.
Tapi berarti kan harus ada yang berinisiasi ya untuk menggunakan peta ini.
Selama ini kan wali peta kan dipegang oleh misalnya Kementerian Pertanian ya Pak Hasan.
Sementara BIG dalam hal ini yang memprakarsai peta ini.
Ini bagaimana nanti ke depan?
Siapa yang sebenarnya memiliki atau bagaimana penggunaannya itu, apakah berdasarkan?
Jadi memang.
Kami nanti begini, peta gambut yang sekarang ini kan wali datanya Kementan ya.
Nanti beserta peta-peta lainnya itu kita jadikan bagian dari one map policy.
Kita masukkan dalam Inagio Portal.
Ini yang kemarin kami presentasikan di depan presiden.
Termasuk yang menang ini.
Nanti yang pemenang ini enggak, yang sudah masuk ini peta gambut yang dulu mungkin masih belum komplit lah ya.
Tapi kita semua peta akan kita masukkan di sana.
Peta gambut, peta tata ruang, izin usaha pertambangan, kawasan segala macam masuk Ina Geoportal.
Nah, Ina Geoportal ini punya simpul jaringan sedang kita bangun.
Dia terkonek ke 57 kementerian lembaga, 34 provinsi, 514 pemerintah kabupaten kota.
Nah, sehingga nanti kalau semua sudah di sana, berbagi pakainya mudah.
Jadi semua orang bisa lihat.
Kayak tadi Pak Koni bilang.
Oh, ini daerah gambut tapi mau dipindahin ke mana?
Lihat lagi peta sistem lahan.
Semua ada di situ.
Tapi bukan saja untuk gambut, untuk macam-macam lain.
Misalnya daerah bencana, mungkin topografi suatu daerah dan lain sebagainya.
Tata ruang laut, kemudian jalan kereta api, segala macam.
Bahkan saluran transmisi listrik, PLN, semua ada.
Dan kalau bisa nanti kalau teknologinya juga semakin canggih, terus menerus diupdate kan.
Misalnya skala yang jauh lebih fokus lagi.
Dan tema-tema ditambahkan.
Misalnya di One Map Policy sekarang peta gambut sudah ada.
Tapi peta kesatuan hidrologis gambut belum masuk.
Kita akan masukkan nanti dari LHK.
Kemudian peta fungsi ekosistem gambut belum masuk.
Jadi banyak sekali ya nanti peta-peta ini.
Ya, sekarang sudah 85 terus.
Tapi khusus untuk para pemenang ini International Peat Mapping.
Karena sudah payah-payah dikompetisikan dengan hadiah yang begitu besar.
Jangan sampai masuk laci.
Metodenya akan segera kita ini kan.
Kemarin sudah dengan BRG kita sudah komunikasi.
Jadi untuk mempercepat metode ini kita akan buatkan perka dulu.
Peraturan Kepala BIG untuk pemetaan gambut.
Tidak perlu dipatenkan ini metodologi semacam ini karena. Nggak perlu.
Bahkan saya lebih senang ini terbuka.
Jadi bisa dijudge banyak pihak, bisa digunakan oleh semua orang.
Nah, nanti setelah Perka pada saat yang sama kita kerjasama dengan BSN.
Untuk mengeluarkan SNI-nya.
Saya rasa setahun 2 tahun pengalaman kita.
delapan belas bulan minimal pak
Ya, makanya kita ingin dengan perka.
Nah, mudah-mudahan nanti kita Kementan pakai ini, BRG pakai ini.
Asosiasi pengusaha hutan, kebun sawit pakai ini, semua pakai.
Dan kalau bisa datanya masuk ke Ina Geoportal.
Dan karena ini semua dalam one map policy.
Yang dipimpin sendiri oleh Presiden Jokowi.
Jadi tinggal mau tidak mau harus diikuti ya oleh para.
Saya lebih senang terbuka.
Begitu terbuka, maka akan banyak orang yang bisa ikut melihat.
Jadi itu lebih baik ya, lebih sehat.
Saya pikir untuk government.
Nah, mungkin Connie, sekarang kan kita kalau bicara selalu harus berdasarkan data ya.
Tadi misalnya kalau memindahkan lahan ya harus datanya mana.
Nah, dengan one map policy ini, dengan adanya teknologi, metodologi yang berbasis data dan yang jelas.
Ini bisa sangat membantu.
Sangat membantu dan pasti akan mengurangi risiko konflik.
Itu akan sangat sangat tereduksi.
Manakala kita punya informasi yang akurat dan digunakan oleh banyak pihak.
Jadi saya setuju bahwa ini harus terbuka gitu ya.
Tidak hanya petanya, tapi juga metodenya gitu.
Karena dengan membuka metode ini maka akan banyak umpan balik mengatakan itu akan lebih murah kalau dibeginikan.
Akan lebih akurat jika dibegitukan.
Itu keterbukaan tadi akan mengundang seperti itu ya.
Apa namanya, masukan dari masyarakat.
Dan apalagi misalnya kalau ada inovasi yang berdasarkan masukan ide dari masyarakat ya.
Bukan masyarakat lokal, internasional saja.
Jadi kualitas dari datanya itu sendiri bisa jadi.
Mungkin saya yakin udah banyak orang yang sekarang ingin ngelihat.
1 juta dolar apa sih?
Dan banyak di kalangan peneliti yang ingin beating the winner.
Ini mungkin salah satu cara untuk meningkatkan kualitas penelitian di Indonesia.
Biasanya ada penelitian kita tidak tahu, terus akhirnya masuk laci dan tidak diimplementasikan, tidak digunakan.
Kita istirahat kembali.
Pak Hasan dan juga Bung Kony. Kita akan kembali setelah yang berikut ini.
Insight akan segera kembali.
Anda menyaksikan Insight, kita lanjutkan perbincangan kita kali ini mengenai pemetaan lahan gambut dan permasalahannya.
Saya ditemani oleh Hasanuddin Abidin dari Badan Informasi Geospasial dan Direktur WRI Indonesia.
Nirata Samadi atau Koni ya Koni.
Selain pemetaan, tentu saja ini salah satu alat yang kita harapkan bisa membantu untuk target pemerintah untuk mengurangi kebakaran hutan, emisi CO2.
Dan juga berbagai macam permasalahan yang berkaitan dengan tata kelola ruang dan juga tata kelola gambut.

Dan BRG saat ini masih mungkin masih fokus 2,8. Ya, 2,8.
Jadi perjalanan ke depan masih panjang, masih sulit.
Nah, apa saja yang diperlukan untuk memanage atau memperbaikilah situasi gambut ini?
Baik, saya kira tadi Ibu Desi sudah secara spesifik menyebut soal tata kelola gambutnya.
Kalau kita punya serangkaian regulasi yang bisa digunakan untuk mengelola dengan lebih baik, itu adalah kuncinya.
Saya sebutkan contohnya gitu misalnya.
Kalau kita sudah sepakat, apalagi Presiden menyampaikannya di setelah Paris Agreement bahwa konsesi yang ada di Kubah Gambut harus dicabut.
Sebagai kebijakan dia bagus, bagus untuk lingkungan, tapi pasti selalu ada side.
Sulit untuk diterapkan, apalagi kalau ini sudah.
Sulit untuk diterapkan karena konsesi kan berarti sudah ada.
Investasi kan gitu.
Nah, kalau kita punya, saat ini belum ada.
Pernah ada regulasi yang terkait dengan itu, tapi begitu di challenge di Mahkamah Konstitusi dicabut.
Artinya kita jadi nggak punya lagi regulasi itu.
Nah, seandainya ada regulasi yang mengatur bagaimana cara mencabut dan memindahkannya.
Termasuk juga menangani isu kalau dia pindah gimana lahan yang ditinggalkan.
Kalau dikembalikan gimana caranya?
Kalau misalnya itu sudah terlanjur menjadi usaha, ganti ruginya kayak apa?
Dan kalau sudah melibatkan karyawan yang datang dari penduduk setempat, gimana pemindahannya?
Kehidupan mereka gimana?
Secara ekonomi kan pasti terganggu.
Jadi selalu ini.
Ini kepentingan lingkungan, kepentingan alam, tapi kepentingan manusia itu bagaimana?
Padahal harusnya barengan ya.
Kalau dipindah nanti di sono.
Jadi masalah baru lagi.
Masalah baru lagi.
Jadi sepanjang kita punya regulasi yang lengkap untuk menjawab semua hal-hal tadi itu.
Saya kira pengelolaan lahan gambut akan menjadi jauh lebih bagus gitu ya.
Dan memang peta menjadi salah satu sarana yang bisa menyatukan ya.
Salah satu sarana untuk membangun tata kelola dan regulasi regulasi tadi menjadi lebih bagus, lebih tepat sasaran.
Tapi Anda sendiri melihat bagaimana misalnya kan di sini ada KLHK.
Tapi juga ada itu pertanian, tapi juga ada ya macam macam lah.
Pihak ini. Selama ini apa yang menjadi friksi friksi di antara berbeda instansi ini?
Termasuk juga tentu saja di situ ada masyarakat lokal.
Apalagi kalau ada indigenous people atau masyarakat adat di situ kan membuat tambah sulit ya.
Ya, ini pertanyaan yang sangat berat sebenarnya untuk dijawab.
Jadi saya kira kita kembali kepada situasi yang orang menyebutnya itu ada silo gitu ya.
Ada kompartemen kompartemen, ada sekat-sekat gitu ya. Yang
Yang sebetulnya tidak hanya kasus Indonesia ya.
Di banyak negara, even di negara maju Amerika pun juga itu di alam terjadi gitu ya.
Nah, sekat-sekat ini yang saya kira menjadi kendala dalam kita bermanuver.
Secara fleksibel untuk mengelola gambutnya.
Karena misalnya saja konsesi di atas gambut itu tidak hanya konsesi yang dikelola oleh.
Atau terkait dengan Kementerian Kehutanan.
HTI misalnya atau pulp and paper timber.
Tapi juga ada perkebunan yang sebetulnya yang mengelola tidak lagi di wilayahnya Kementerian Kehutanan.
Tapi di BPN. Iya, ini kan ada.
Konversi lahan misalnya menjadi lahan perkebunan sawit.
Nah, ini kan juga ada nilai ekonominya di sini.
Kita juga sangat bergantung pada pajak dan lain sebagainya.
Kalau dikonversi tidak hanya urusannya kementerian, tapi juga DPR.
Nah, jadi kan panjang urusan seperti itu.
Nah, sepanjang kita belum punya mekanisme untuk mengkomunikasikan ini secara baik.
Dalam tatanan tata kelola yang jelas yang melibatkan banyak pihak.
Maka ya akan terjadi seperti ini.
Kuncinya adalah menemukan bagaimana caranya kementerian yang terkait dengan kehutanan.
Kementerian yang terkait dengan bukan kehutanan.
Itu bisa punya komunikasi yang bagus.
Masing-masing ini punya undang sendiri. Iya.
Tapi Anda sendiri percaya dengan adanya semacam one map policy ini bisa mengurangi sekat-sekat yang ada saat ini?
Pak Hasan, Anda karena ini Anda kuncinya nih geospasial ini.
Sebenarnya salah satu yang menarik dari One Map Policy.
Orang itu sudah tidak bisa sembunyi lagi dari permasalahannya.
Karena semua dipaparkan di situ, ditumpang tindihkan, di overlaykan.
Sehingga analisis lebih mudah dan kita bisa tahu lah mana yang harus dikalahkan.
Berdasarkan data yang real.
Berdasarkan data yang real.
Karena data-data di One Map Policy ini dari kementerian lembaga.
Meskipun harus diakui sampai saat ini masih ada kementerian lembaga yang belum menyerahkan seluruh datanya.
Mungkin masih rahasia, belum siap atau takut implikasinya nanti.
Ya saya nggak tahu lah.
Kementerian lembaga ini kadang-kadang punya pertimbangan sendiri-sendiri.
Ya, kita inginnya nanti semakin banyak lembaga yang menyetorkan datanya lah ya.
Dan saya malah pengennya One Map Policy ini kan baru kementerian lembaga dan Pemprov.
Saya sebenarnya ingin agar mitra masyarakat itu dimasukkan.
Karena mitra masyarakat banyak punya peta-peta.
Kemudian swasta seperti Pertamina, perusahaan tambang, banyak sekali dia peta.
Harusnya bisa digabungkan semua.
Nah, kalau semua sudah masuk, sebenarnya sudah open.
Nah, tapi kemarin mengemuka juga di Ratas bahwa nampaknya nanti One Map Policy ini jangan hanya memetakan aspek lingkungan penampakan saja.
Tapi aspek potensi ekonominya juga jangan-jangan harus.
Karena sudah kesepakatan dunia, bahkan di UN kemarin sudah ada resolusi bahwa data-data informasi geospasial harus digabungkan dengan informasi statistik.
Sehingga kita tahu kalau ngomong tingkat kemiskinan sebaran.
Kalau ngomong kawasan gambut di mana ada penduduk dan segala macam.
Sehingga pembuatan kebijakan juga bisa disesuaikan dengan konteks daerah itu sendiri.
Tapi seberapa sulit Pak Hasan menggabungkan
Ini kan banyak sekali data.
Sebenarnya Apa yang
Sangat susah.
Secara teknologi tidak susah.
Data semua sudah ada.
Cuma masalahnya data sharing itu.
Nah ini, apakah setiap orang nanti bisa masuk ke dan melihat dan mengecek atau hanya untuk yang Belum. Sampai saat
Berwenang saja. Sampai saat ini hasil daripada kebijakan satu peta masih tertutup.
Masih hanya untuk pemerintah, kementerian lembaga.
Tapi ke depan harusnya.
Nah, sekarang sedang disusun peraturan berbagi pakai oleh Menko Perekonomian.
Mudah-mudahan minggu depan selesai, akhir bulan inilah Pak ini.
Tapi ada tiga kategori data nantinya.
Ada satu data yang sama sekali tertutup.
Ada yang terbuka.
Ada yang boleh dibaca saja.
Dan itu pun per layer.
Misalnya kalau misalnya HGU mungkin poligonnya boleh.
Nah, ini terus saja itu.
Idealnya kan dengan data ini harusnya kan jadi ada transparansi ya.
Siapa saja bisa mengakses, apalagi publik, sehingga bisa menilai juga mensupervisi.
Apakah kebijakan kontrol dari publik itu, apakah kebijakan itu memang diterapkan dengan baik dan benar ya.
Oke, kita masih ada satu segmen lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu ya.
Insight sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih bergabung bersama Insight.
Perbincangan kita saat ini mengenai pemetaan lahan gambut.
Saya ditemani oleh Hasanuddin Abidin, Kepala Badan Informasi Geospasial.
Dan Nirata Samadi, Direktur WRI Indonesia.
Lebih fokus kepada pemetaan ya lahan gambut yang selama ini ternyata cukup sulit.
Karena salah satunya adalah biayanya mahal, teknologinya, dan juga kita belum memahami ya.
Bagaimana mengukur kedalaman dari sebuah lahan gambut ini.
Ini sangat penting dalam bagaimana kita mengatur atau memanage tata ruang atau tata kelola dari lahan gambut itu sendiri.
Peran ya LSM khususnya yang selama ini berpartner dengan pemerintah ataupun dengan masyarakat lokal.
Dengan adanya one map ini atau peta yang jauh lebih cepat, akurat, updated dan juga scalable ini.
Apa nanti yang bisa dilakukan, Kony?
Baik, saya kira tadi saya sebutkan, begitu kendala biaya bisa diminimalisasi gitu ya.
Maka lembaga swadaya masyarakat seperti kami misalnya WRI Indonesia.
Kami bisa kemudian berpartisipasi dalam proses pemetaannya gitu ya.
Tentu dengan dana yang kami mobilisasi sendiri gitu ya.
Nah, motivasi terbesar tentu ditanya loh, apa gunanya LSM mau mengeluarkan.
Jadi sama seperti keinginan pemerintah sebetulnya gitu ya.
Kita juga ingin bisa membantu atau kita ingin agar.
Pengelolaan gambut ini bisa terjadi dengan sesegera mungkin, secepat mungkin untuk mengatasi berbagai masalah yang ditimbulkan.
Manakala dia tidak dikelola dengan baik.
Kecepatan itu dan tujuannya seperti itu.
Nah, kalau memang kami di apa namanya ada para pihak gitu ya.
Yang menginginkan kami melaksanakan itu dengan menyediakan dana tentu akan kami kerjakan.
Dan metode ini akan sangat membantu agar wilayah yang terpetakan menjadi lebih luas dan lebih cepat gitu ya.
Saya kira itu adalah kontribusi yang bisa kami dilakukan.
Tapi ya, menurut Anda sendiri, taruhlah peta ini segera diadopsi oleh pemerintah dan diimplementasikan.
Seberapa banyak kira-kira emisi pengurangan dari emisi itu sendiri?
Apakah bisa mencapai target yang kita inginkan, ya, pengurangan itu sendiri.
Dan seberapa cepat bisa di.
Yang seberapa cepatnya agak sulit.
Karena ini kan harus cepat.
Tapi seberapa besar dia bisa mengurangi ya.
Kalau kita balik lagi ke ilustrasi Ibu Desi soal 2015 kebakaran gitu ya. Dan.
Dan kenapa gambut menjadi kunci?
Jadi kalau kita bisa mengelola itu luar biasa sekali efeknya gitu ya.
Menguranginya akan bisa sangat sangat cepat.
Sehingga sangat besar dan sangat sangat cepat.
Sehingga target 2030 tadi ada 29 setidaknya bisa dikontribusikan oleh gambut secara signifikan.
Itu sebenarnya harapan kita kalau kita bisa mengelola dengan baik.
Memang ini kan Presiden Jokowi punya one map policy.
Tapi Anda sendiri melihat seberapa excited gitu.
Atau ini reaksi lah dengan adanya kompetisi gambut ini dengan uang hadiah yang begitu besar.
Apakah mereka yes kita harus gunakan atau mungkin wah ini sih hanya tidak akan terlalu banyak berguna untuk.
Enggak, makanya kalau bagi BIG ini, Mbak Desi.
big ini kan sebabnya
Ini kan sebenarnya salah satu fungsinya regulator.
Nah, nantinya metode yang dihasilkan oleh IPP ini bukan hanya pemenangnya.
Nanti mungkin kita akan buat perkanya.
Standarnya kita umumkan, sudah keluarkan.
Kapan kira-kira itu?
Ini mungkin dalam cepat kalau perka itu cepat.
Nah, nanti kalau kemudian ini dilaksanakan oleh.
Kementerian Pertanian, BRG, LHK, Mitra, nggak apa-apa.
Karena bagi BIG ini memang kami ini paradigma baru pemetaan.
BIG itu tidak akan bisa melaksanakan sendiri.
Terlalu besar Indonesia ini.
Jadi kita hanya menjaga standar proses quality-nya, validasi.
Dan kemudian cara memvalidasi berikutnya adalah dengan ditaruh di Ina Geoportal.
Semua orang bisa lihat.
Sebenarnya yang kita harapkan itu multi source of funding.
Jadi siapa saja boleh mendanai.
Dan bahkan standarnya kan sudah dijaga.
Memperkaya juga dari konten. Dan kita.
Yang saya sendiri pengennya participatory mapping di Indonesia ini harus dibuka.
Dan di BIG pun di Inagio Portal kita sudah ada slot untuk participatory mapping.
Semua orang boleh ikut.
Di dunia sekarang sudah mulai ke situ.
Itu sudah arah.
Indonesia bagaimana kelihatannya?
Karena kan kita cukup sensitif ya kalau masalah terlalu terbuka.
Ada masalah keamanan, mungkin rahasia dan lain sebagainya.
Kalau menurut saya sama.
Orang itu sebenarnya bukan resistant to change.
Nah, ini yang kita berusaha menjaga.
Jadi dalam sistem pemetaan ini saya katakan ke teman-teman di BIG.
Kita menjaga standarnya.
Menjaga output kualitas dan segala macam.
Kalau ada masyarakat berpartisipasi, mangga.
Kita bikin protokolnya saja.
Kalau masalah kemudian yang mendapatkan keuntungan.
Masyarakat dengan itu ya monggo.
BIG tidak mencari benefit dari peta tersebut ya.
Tapi BIG sangat mendukung ya dalam satu kebijakan satu peta.
Oh ya harus.
Tadi dikatakan bukan hanya masalah topografi, lahan basah dan lain sebagainya, tapi
Data statistik data statistik.
Sebenarnya tujuannya ini berarti kan potensi sumber daya juga di situ bisa kelihatan.
Kita sebenarnya dalam rangka mendukung 17 goal dari SDG itu ya.
Memang arahnya ke sana.
Mungkin juga Koni Anda harapkan ke depan regulasi dan kebijakan yang dibuat oleh pemerintah itu mengacu kepada apa yang ada dalam One Map Policy ini.
Apakah ini akan membantu kita secara keseluruhan?
Karena ada keinginan untuk bukan saja mengurangi emisi dan lain sebagainya.
Tapi kan juga meningkatkan tingkat ekonomi dan kesejahteraan masyarakat. Ini bisa dengan. Bisa.
Bisa. Justru.
Justru dengan keterbukaan semacam ini, dengan kelengkapan data, dengan akurasi yang tinggi, dan bisa di share, bisa terbuka.
Justru kepastian berusaha jadi ada.
Kepastian hukum jadi ada gitu.
Enggak lagi orang berlindung dari saya pakai peta ini, situ pakai peta yang lain dan memperoleh manfaat dari itu.
Begitu terbuka. Dan masing-masing melobi dengan kementeriannya atau instansi. Betul.
Makanya begitu sudah terbuka, nggak ada lagi orang bisa berlindung dan memperoleh keuntungan dari situ.
Jadi saya pikir kepastian berusaha juga akan.
Ya, ini win-win lah untuk semua.
Jadi kualitas kebijakan juga bisa ditingkatkan.
Dan juga sebenarnya kalau perusahaan yang baik senang sekali ya mendapatkan data yang akurat.
Sehingga mereka juga bisa memutuskan di mana misalnya berinvestasi ya.
Pak Hasan, jadi ke depan kita harapkan dari BIG lebih banyak lagi kompetisi-kompetisi yang melahirkan inovasi dan jawaban terhadap permasalahan yang ada.
Ini merupakan tantangan juga ya kalau memang berhasil dan ternyata bisa diadopsi dan diterapkan, diimplementasi dengan baik.
Ya jangan terlalu banyak kompetisi.
Yang penting ini dilaksanakan, dikerjakan.
Dan saya yakin di dalam Indonesia sendiri sebenarnya banyak.
Cuma bagaimana menggerakkan teman-teman di dalam ini agar ignite. lebih
Tapi biasanya kompetisi membuat lebih semangat.
Apalagi kalau hadiahnya Hadiahnya gede.
Token of appreciation-nya juga bisa jauh lebih besar ya.
Semoga semua upaya ini ada hasilnya.
Yang penting diimplementasi ya.
Insya Allah kita usahakan.
Peta lahan gambut yang cepat, akurat, dan murah dibutuhkan bukan hanya untuk mengukur kedalaman gambut.
Tetapi juga membantu kebijakan tata kelola serta restorasi gambut dan juga mengurangi kebakaran lahan yang selama ini terus berlangsung.
Selain itu, kebijakan One Map Policy harus segera diterapkan.
Agar semua bisa mengakses.
Peta-peta yang terus diperbarui dan diharapkan dapat menghilangkan sekat-sekat ya di antara kementerian, instansi, lembaga, serta pemerintah daerah.
Sehingga mampu menghasilkan kebijakan yang berkualitas.
Baik terhadap lingkungan maupun terhadap perekonomian.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Dan Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.